Penting ya untuk menjaga kesehatan sehingga terhindar dari virus dan bakteri. Oke, jadi Enesis Group memberikan layanan keamanan dan juga kenyamanan bagi para pemudik mulai dari luar hingga ke dalam begitu ya Pak ya. Betul, ya. Nah, satu pertanyaan terakhir nih Pak, mungkin targetnya seberapa besar atau berapa banyak pemudik yang kira-kira akan menggunakan layanan ini? Dari Enesis Group sendiri menargetkan mungkin? Ya, kita estimasi ya, karena memang mudik tahun ini agak spesial karena memang sudah hampir lebih dari 2 tahun ya, agak susah mudik ya. Nah, sekarang kita ngelihat antusiasme atau animo dari masyarakat untuk melakukan mudik tentu saja sangat-sangat besar seperti yang kita lihat tadi pagi ya, dari Kementerian Perhubungan sudah melepas banyak sekali ribuan pemudik lewat acara mudik gratis. Nah, ini tentu saja kalau health ticket yang kita targetkan itu antara 65.000 sampai 75.000 kita bagikan secara gratis. Tapi juga masyarakat atau pemudik yang mendapatkan akses dari produk-produk kesehatan Enesis itu kita targetannya lebih dari 1 sampai 2 juta ya pemudik selama H-7 sampai H+7. Jadi arus balik pun juga kita cover ya, supaya waktu habis mudik di kampung halaman kembali lagi ke kota besar untuk mencari melakukan aktivitas lagi juga tetap terhindar dari virus dan bakteri. Oke, baik Pak Rian, berarti bisa saya simpulkan bahwa ini adalah perbuatan baik untuk mendukung program Mudik Lebaran tahun 2022 dari Enesis Group begitu ya Pak ya. Iya, iya betul. Terima kasih banyak Pak Rian. Terima kasih. Iya, jadi memang dari Enesis Group sendiri menyebutkan bahwa telah membagikan membagikan secara langsung kepada para pemudik sekitar 65.000 health ticket yang isinya berupa produk-produk untuk menjaga kesehatan dan memberikan kenyamanan bagi para pemudik. Dan yang pasti bagi Anda para pemudik yang ikut serta dalam program apa pun untuk baik mudik gratis ataupun mudik berbayar sendiri, tentunya Anda wajib menjaga kesehatan Anda dan tetap merasa nyaman dan juga jaga protokol kesehatan Anda. Baik, Enesis Group juga mengambil peran dalam memberikan keamanan, kenyamanan luar dalam ya Sofi untuk mereka yang akan mudik ke kampung halaman. Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Depok, Jawa Barat.